Ya, semoga OJK ini bisa mengawasi dengan baik semua produk insurance di tanah air.
Kita beralih ke informasi selanjutnya, kita mempunyai kabar baik di tengah pandemi COVID-19.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral menurunkan tarif listrik bagi pelanggan tegangan rendah non-subsidi pada periode Oktober hingga Desember 2022.
Dalam rilis resmi Kementerian ESDM untuk pelanggan tegangan rendah tarif yang ditetapkan sebesar Rp1.444,7 per kWh atau turun sebesar Rp22,5 per kWh.
Sementara untuk pelanggan tegangan menengah dan tinggi, tarifnya tidak berubah.
Pelanggan yang mendapatkan relaksasi ini adalah pelanggan rumah tangga daya 1.300 PA dan juga 2.200 PA dan 3.500 hingga 5.500 PA dan 6.600 PA ke
Selain itu, pelanggan bisnis dan pelanggan pemerintah daya 6.600 VA hingga 200 kVA.
Serta penerangan jalan umum juga menikmati penurunan ini.
Kementerian ESDM menyebut penurunan tarif tenaga listrik untuk pelanggan non-subsidi.
Tegangan rendah ini diharapkan membantu menjaga daya beli masyarakat serta mendukung stabilitas ekonomi nasional di masa pandemi.